Oke, bergabung bersama kami ada Damar Juniarto, Direktur Eksekutif SafeNet.
Mas Damar, selamat malam.
Selamat malam, Puspa.
Mas Damar, saya ingin mengonfirmasi benar kabarnya Mas Damar ikut mendampingi Akuam atas apa yang terjadi belakangan.
Betul, kami tadi dihubungi semalam oleh Akuam.
Dan kami baru saja selesai koordinasi dengan Akuam untuk proses pendampingan dalam kasus ini.
Jadi SafeNet secara organisasi memang akan terlibat langsung dalam penanganan kasusnya.
Nah, update perkembangannya seperti apa perkembangan kasus ini?
Apakah bersedia meminta maaf Akwam?
Atau mungkin ada tindakan lain yang akan dilakukan?
Oke, berdasarkan surat kan sebetulnya kami masih punya waktu sampai tanggal 6 Agustus ya, 2 hari setelah surat dilayangkan.
Jadi kami akan memanfaatkan waktu itu untuk berdiskusi dan juga melihat.
Apa kira-kira langkah yang terbaik untuk melakukan penyelesaian terhadap kasus ini.
Tapi kurang lebihnya sebetulnya boleh saya sampaikan adalah.
Peristiwa ini memicu banyak pertanyaan.
Dan pertanyaan-pertanyaan ini sebetulnya mau saya gunakan untuk.
Saya sampaikan di media ini untuk diketahui oleh publik pertanyaan-pertanyaan besar yang dimiliki oleh organisasi kami.
Mas Damar, penghinaan presiden atau pejabat pemerintahan di ruang maya kita tahu.
Apalagi dalam pelaksanaan tugas selama masa pencegahan COVID-19 ini tertuang dalam pasal 207 KUHP.
Bagaimana kemudian Mas Damar melihat unggahan Akuam ini?
Bisa dikaitkan dengan pasal tersebut?
Agak jauh ya.
Karena yang disampaikan oleh Akuam ini sebetulnya dalam koridor yang ekspresi yang masih dilindungi.
Terutama karena yang disampaikan ada basis fakta.
Jadi bukan berdasarkan sesuatu yang sifatnya mengada-ada.
Lalu yang kedua, bahwa yang disampaikan ini dalam kerangka kritik.
Meskipun ini disampaikan secara kritik secara individu ya.
Dari individu Aquam yang kita tahu bahwa dia jurnalis Narasi TV.
Dan terus terang menjadi membingungkan.
Ketika misalnya kerangka surat edaran dan juga kaitannya dengan penghinaan ini disematkan dalam surat peringatan yang ditujukan pada Akuam.
Nah, kita tahu juga MK memutuskan pejabat yang dihina ini harus melaporkan sendiri ke polisi.
Tidak bisa memberikan kuasa kepada orang lain.
Apa artinya somasi dari Kemenkes ini kalau menurut Mas Damar?
Sampai bahkan ada pernyataan bernada, mungkin sedikit bernada ancaman gitu akan membawa ini ke jalur hukum.
Ini gertakan aja atau gimana?
Gini, pertanyaan besarnya kan adalah mengapa Kemenkes sampai repot-repot mengirim surat peringatan untuk komentar Akuam tanggal 27 Juli.
Jadi ini komentarnya sudah lama ya.
Dan jujur saja postingannya ini kan sebetulnya sepi tanggapan, Puspa.
Cuma ada 46 komentar, 52 retweet, dan 102 like dari akun akun itu ya.
Jadi postingan ini sebetulnya kerugian bagi kementerian itu apa?
Pertanyaan yang pertama.
Lalu kerugian bagi Menteri Kesehatan itu apa?
Dan dalam surat peringatan.
Ada intimidasi akan menindak pakai pasal 27 ayat 3.
Kita tahu itu pencemaran nama baik.
Yang pertama-tama yang harus ditanyakan adalah apakah Kemenkes sendiri paham apa pasal yang digunakan itu.
Karena pasal ini kan sebetulnya sudah direvisi tahun 2016 dan dia tidak bisa berdiri sendiri.
Jadi harus dikaitkan dengan pasal 310 KUHP.
Di situ dikatakan bahwa ini tidak bisa berlaku untuk institusi.
Jadi Kementerian Kesehatan tidak bisa mengancam seperti ini.
Jadi harus individu biasa.
Dan yang dikomentari Akuam itu adalah Menteri Kesehatan.
Jadi bukan Terawan sebagai individu, apalagi kementerian sebagai institusi ya.
Yang kita tahu bahwa dia adalah jabatan publik.
Nah, pejabat publik itu kan bisa dikomentari dan dikritik karena kinerjanya harus memenuhi harapan rakyat.
Kalau karena dia digaji dengan pajak yang dikumpulkan oleh rakyat.
Jadi itu salah satu yang penting disampaikan di tahapan sekarang.
Lalu yang kedua, dalam catatan SafeNet sejak 2008 ada 28 jurnalis dan media yang diperkarakan dengan pasal-pasal karet Undang-Undang ITE.
Ini artinya apa sih sebetulnya?
Ini kan artinya bahwa ada tren penggunaan instrumen hukum yang disalahgunakan untuk memberangus media dan memenjarakan jurnalis.
Dan terus terang ini jadi pertanyaan ketika kementerian memilih untuk menggunakan jalur hukum ya nantinya.
Kalau misalnya Akom tidak meminta maaf kan akan ditempuh jalur hukum.
Jadi sebetulnya ini apakah ini bagian dari itu penyalahgunaan instrumen hukum sebagai cara untuk memberangus media atau bagaimana?
Di luar itu kita tahu jurnalis dan media bisa salah, Puspa.
Penyelesaian masalah kan selama ini sudah disediakan mekanismenya, yaitu mekanismenya diatur dengan melibatkan Dewan Pers.
Kalaupun tweet dari Akuam ini tidak dianggap sebagai sebuah karya jurnalistik, tapi sebagai individu, kritik ini tetap dilindungi oleh konstitusi kita.
Dan kita semua merasa khawatir kalau model-model penyampaian kritik yang disampaikan secara baik ini artinya didasarkan oleh fakta tapi kemudian dipolisikan.
Engagementnya ternyata tidak begitu besar, artinya teman teman jurnalis yang mungkin punya akses atau pihak-pihak lain yang punya akses ke teman-teman jurnalis jadi lebih mudah begitu ya untuk mempolitisasi apa pun yang diunggah, yang dicuitkan oleh teman-teman jurnalis.
Ini kan tidak ada dampaknya. Apa sih kerugian yang dirasakan oleh kementerian?
Apa kerugian bagi Menteri Kesehatan ketika dikatakan bahwa ada anjing yang lebih pintar dalam mendeteksi COVID-19?
Dan kita tahu anjing itu memang ada di Jerman.
Dan ini coba diperbandingkan.
Sebetulnya kan teks ini berdiri di atas konteks.
Dan konteksnya kami sudah tahu dari Akuam kemarin bahwa konteksnya adalah mencoba melihat kemampuan mendeteksi COVID-19.
Dibandingkan antara Indonesia dengan Jerman.
Dan kita tahu kalau dibandingkan dengan begitu, kita akan melihat bahwa Indonesia yang memiliki menteri kesehatan yang seharusnya mampu mendeteksi lebih daripada di Jerman.
Kita tapi tidak punya kemampuan itu dan salah mendeteksi ya.
Mas Damar melihat sikap Kementerian Kesehatan terhadap warganet yang bisa menimbulkan atau Kementerian Kesehatan ini menimbulkan kerugian besar justru malah mensomasi warganet.
Dan mungkin bisa jadi bumerang nggak ini buat Kementerian Kesehatan?
Terus terang kalau saya boleh jujur mengatakan ini blunder dan ini akan merugikan Kementerian Kesehatan sendiri.
Di tengah sorotan penanganan pandemi COVID-19 yang masih membutuhkan upaya lebih dari Kementerian Kesehatan untuk bisa menang.
Menanggulangi, tapi malah sibuk ya, bersibuk-sibuk tadi sampai repot-repot bikin surat peringatan kepada Akuam.
Saya tetap menyarankan Kementerian Kesehatan untuk segera mencabut segala niatan untuk mengkasuskan ini secara hukum.
Dan sudah cukup, terima saja ini sebagai kritik dan jangan anti kritik.
Gunakan ini sebagai cara untuk memperbaiki diri ke depan.
Oke baik, terima kasih banyak Damar Juniarto, Direktur Eksekutif SafeNet sudah bergabung bersama kami.
Kami juga sebelumnya sudah mencoba menghubungi pihak Kementerian Kesehatan.
Untuk berdialog dalam kasus ini.
Namun sampai saat ini belum ada tanggapan termasuk dari salah satu kepala Biro Komunikasi yang juga menandatangani surat aduan tersebut atau surat pernyataan tersebut.